Kita beralih ke berita Pilkada Jawa Timur.
Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf siap mundur dari kepengurusan PBNU.
Untuk maju dalam Pilgub 2018.
Sementara Ketua Umum Golkar Setya Novanto menyatakan
Siap mengusung Khofifah bersaing dengan Gus Ipul.
Di sela-sela pembukaan lomba kompetensi siswa SMK se-Jawa Timur di Banyuwangi,
Saifullah Yusuf mengaku tidak masalah jika ia harus mundur dari organisasi NU.
Gus Ipul menilai tuntutan mundur dari Ketua PWNU Jatim adalah bentuk kepedulian NU.
Terhadap demokrasi yang adil dan tanpa keberpihakan.
Gus Ipul saat ini masih menjabat salah satu wakil ketua di Pengurus Besar Nahdlatul Ulama PBNU.
Ia akan mempelajari aturan dan beberapa ketentuan yang ada di Nahdlatul Ulama.
Ia juga menyampaikan siap mengundurkan diri.
apabila aturannya mengharuskan dirinya mengundurkan diri. Tidak ada masalah itu dengan pengunduran.
apabila aturannya mengharuskan dirinya mengundurkan diri
Sementara Ketua Umum PP Muslimat yang juga menjadi Menteri Sosial Kofifah Indar Parawansa.
Semakin pede menantang Gus Ipul di Pilgub nanti.
Hal ini setelah Partai Golkar secara resmi mengusungnya dalam pilgub nanti.
Sekarang kita memang sudah putuskan kalau dari Partai Golkar kita mendukung Khofifah. Sekarang tinggal wakilnya, ya kita mohon.
Doanya semua supaya wakilnya ya kalau jauh-jauh dari sini nggak saya. Ya.
Saat ini Partai Golkar terus mencari dukungan dari partai-partai selain P3, Hanura, Nasdem, dan Partai Demokrat.
Untuk meloloskan.

Partai Golkar juga semakin intensif mencari dukungan dari para pemimpin agama dan ulama di Jawa Timur.